Di mana Jurik Ciwis? Pasti dia bersembunyi di istananya.
Aku harus bisa menemukannya.
Sampai ke ujung dunia pun.
Aku akan mendapatkanmu, Curug Ciwis.
Benar dugaan kakek guru.
Syekh Hasanuddin. Ternyata ini semua ulah Paman Argadana.
Ke mana dia?
Di mana Paman Argadana?
Berhenti kau anak manusia.
Aku tidak bermaksud membuat buruk di sana kalian.
Aku sedang mencari orang yang ingin berbuat buruk di istana.
Aku tidak takut padamu.
Kau minggir atau kubunuh kau.
Kanda sangat mengkhawatirkan.
Kanda, Kanda tolong aku.
Kakanda, cepat tolong bawa Rai Kentring Manik ke ruang pengobatan.
Pasti kakinya terluka.
Ya Allah, semoga kakinya tidak kenapa-napa.
Aku

Dia bersembunyi di istananya. Aku.
Harus bisa menemukannya. Cahaya apa itu?

Aku menemukan Paman Argadana. Kian Santang. Bagaimana?
Mana kau dapat menemukanku? Aku akan terus mencegah paman.
Untuk membuat kerusakan di muka bumi. Besar.
Sekali mulutmu, bocah kecil. Kau datang untuk menantang.
Nyawa.
ya allah semoga kakinya tidak ada apa apa

Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku

Aku
bagaimana kau dapat menemukan aku
aku akan terus mencegah pangan
Aku
Aku
Aku
Aku
Bismillah.
Tolong!